Jadilah saksi prosesi pernikahan Putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Siaran langsung insert spesial Presiden Jokowi Mantu, Selasa 7 November, prosesi siraman mulai jam 8.30 pagi dan prosesi midodareni mulai jam 7 malam.
Serta Rabu 8 November, rangkaian prosesi akad nikah dan resepsi pagi mulai jam 7.30 pagi dan dilanjutkan acara resepsi malam mulai jam 6 sore.